Sementara itu Gedung Pakuan Bandung bersiap untuk menerima kedatangan jenazah Emmeril Khan Mumtaz.
Lalu seperti apa kondisi terkini? Sudah ada Iqbal Kiarso.
Ya, selamat malam Iqbal. Seperti apa persiapan prosesi penerimaan jenazah Eril di sana dan apakah mobil jenazah sudah tiba?
Ya, selamat malam Benny dan juga pemirsa.
Untuk kondisi terkini di Gedung Pakuan Bandung, Jawa Barat ini bisa dikatakan sudah disterilkan oleh pihak keamanan dan juga panitia ataupun petugas di Gedung Pakuan ini.
Tadi sore kami sempat melihat bahwa pihak dari protokoler maupun humas dari Jawa Barat.
Pemprov Jawa Barat melakukan briefing atau penjelasan begitu tentang bagaimana menyambut kedatangan jenazah dari anak Ridwan Kamil.
Yaitu Emeril Khan Mumtaz atau Eril begitu, Benny.
Dan juga tadi setelah adanya briefing atau penjelasan.
Dan pengaturan tentang bagaimana penerimaan jenazah di Gedung Pakuan ini.
Kondisi di Gedung Pakuan memang berangsur sepi karena warga yang ingin melakukan takziah.
Jelang sebelum maghrib ini sudah tidak diizinkan.
Lantaran pintu masuk untuk melakukan takziah di Gedung Pakuan ini sudah ditutup oleh petugas keamanan.
Dan petugas keamanan yang bertugas ini nantinya adalah gabungan dari pihak Polda Jawa Barat.
Dan juga dari Dinas Perhubungan dan juga keamanan dari Gedung Pakuan itu sendiri.
Dari pihak Pemprov Jawa Barat, Beni.
Dan tadi memang bisa dikatakan bahwa jenazah Eril sudah berangkat dari Bandara Soekarno-Hatta.
Di mana langsung dibawa menggunakan ambulan bersama ayahanda dan juga keluarga dari Ridwan Kamil itu sendiri.
Dan kabarnya informasi yang kami dapatkan ini jenazah atau mobil ambulan yang membawa.
Sudah ada di Tol Jakarta Cikampek menuju Cipularang yang nantinya akan tiba di Gedung Pakuan.
Bandung, Jawa Barat ini.
Dan mungkin diperkirakan bisa tiba di Gedung Pakuan ini sekitar 1 atau 1,5 jam.
Dan untuk keamanan sendiri nantinya dipisahkan begitu bagaimana mekanisme dari mobil jenazah yang masuk ke Gedung Pakuan ini.
Sudah diatur dan juga begitupun dengan para pihak keluarga yang nantinya akan hadir.
Pintu-pintunya nanti akan diatur oleh pihak dari petugas di Gedung Pakuan ini.
Dan bisa saya sampaikan memang Benny bahwa.
Dari pagi memang sudah warga mengunjungi Gedung Pakuan ini banyak begitu ya dan berangsur.
Bertambah hingga pukul sore tadi, pukul 5 sore hari.
Meskipun saat ini kondisinya sudah steril.
Namun warga yang bertahan di sini nantinya rencananya akan mengikuti sholat jenazah.
Begitu ya, Benny.
Dan juga warga yang ada di sini itu sudah melakukan.
Maksudnya sudah melakukan atau memberikan ucapan doa dan bela sungkawa kepada jenazah Eril.
Menggunakan secari kertas dan begitu juga dari berbagai daerah yang datang ke Gedung Pakuan ini.
Dan salah satunya ini sudah bergabung dengan saya.
Warga yang hadir tadi pada pukul 3 sore untuk mengikuti pengajian di Gedung Pakuan ini.
Selamat malam Ibu, dengan siapa Ibu?
Dari Majalaya, Ibu Istuti.
Nah, Ibu Estuti, ini bisa dikatakan tadi Ibu mengikuti prosesi.
Ibu asalnya dari mana dan bagaimana Bu proses untuk bisa ke sini ya Bu?
Melalui jalan depan gitu.
Terus alhamdulillah bisa ngirim doa ke dalam, bisa pengajian bersama anak-anak yatim piatu.
Bisa silaturahmi sama ayahanda Bapak Gubernur sama ibundanya gitu.
Sama Ibunda Ibu Atalia, Ibunda Bapak Gubernur.
Nah, Ibu ini apakah dekat dengan saudara atau almarhum dari Emil sini?
atau bagaimana ibu mengenalkannya
Sosok dari Eril sendiri ini, Bu?
Oh enggak, itu lihat di sekarang aja, lihat di TV.
Sesudah ada kejadian di itu musibah gitu.
Berarti Bu tujuannya apa Bu?
Dari Majalaya ini naik apa dan untuk mengikuti pengajian bagaimana, Bu?
Naik angkot, naik kereta api.
Mau mengikuti pengajian itu mau ngirim doa gitu.
Kan itu lihat sosok Raden Eril itu.
Apa ramah gitu, lihat di media gitu.
Sama rakyat kecil.
Meskipun belum pernah itu tahu gitu semasa hidupnya.
Tapi ngelihat begitu rasanya langka.
Ada yang anak pejabat begitu sopan gitu, begitu ramah gitu.
Enggak apa itu kata orang Sunda mah.
Mudah-mudahan Bapak Gubernur sareng Ibu dipaparinan kakiatan mayunan ieu cocobi, kakiatan lahir, kakiatan batin.
Atuh almarhum Raden Eril mugi-mugi ditempatkeun di tempat anu dipikarido ku Gusti, ditempatkeun di surga Firdaus.
Amin ya Allah ya Robbal Alamin.
Nah, rencananya Ibu ini apakah ikut nanti akan mensolatkan jenazah?
Atau hanya ingin melihat kedatangan dari jenazah Eril yang nantinya akan tiba di sini, Bu?
Nunggu jenazah aja datang ya.
Kan kalau sudah ke sini besok dilarang katanya ke itu pemakaman.
Makanya di sini aja gitu.
Berarti Ibu tadi informasinya datangnya sendiri atau bersama rekan rekannya yang lain begitu, Bu?
Dan apa sih Bu tadi pesannya yang Ibu sampaikan ketika menulis di secari kertas itu, Bu?
Ngiring bela sungkawa gitu.
Bapak Gubernur kenging musibah.
Mudah-mudahan dipaparinan kakiatan lahir, kakiatan batin sakeluarga.
Baik, terima kasih banyak Ibu atas waktunya.
Nah, itu tadi wawancara saya sedikit singkat dengan salah satu warga yang turut hadir melakukan.
Atau mengirimkan bela sungkawanya dan doa kepada sosok Emeril Khan Mumtaz.

Gedung Pakuan, dan untuk saat ini kondisinya sudah dipersiapkan dari karpet-karpet.
Dan juga ruangan-ruangan yang nantinya akan ditempatkan jenazah dari anak Ridwan Kamil yang meninggal dan ditemukan pada 8 Juni lalu.
Dan untuk saat ini nantinya prosedur yang akan dilaksanakan atau prosedur yang akan dilakukan setelah jenazah tiba ini nantinya langsung akan disolatkan dan akan langsung dipimpin oleh ayahanda yaitu Ridwan Kamil, dan juga mereka yang nantinya ingin mengikuti sholat jenazah tentunya akan diatur oleh pihak protokoler dan juga petugas-petugas di Gedung Pakuan ini, Benny.
Ya, Iqbal, saya juga ingin bertanya, ini pasti ada banyak warga yang
Seperti tokoh Ibu Wistuti tadi juga yang ingin datang untuk mendoakan almarhum Eril begitu ya.
Dan kabarnya juga sekarang sudah disterilkan begitu ya tadi seperti Anda ceritakan.
Sementara baru dibuka nanti pukul 11.
Lalu di mana warga saat ini berkumpul atau menunggu hingga diizinkan untuk kembali masuk ke Gedung Pakuan?
Ya, baik Benny. Baik Benny, memang dari yang tadi saya sebutkan bahwa kondisi
Di pelataran di Gedung Pakuan ini memang sudah steril karena tidak ada warga lagi yang melakukan kunjungan takziah begitu.
Dan untuk mereka yang masih berada di area Gedung Pakuan ini memang masih menunggu hingga pukul 11 di selasar-selasar di tempat di mana mereka mengucapkan atau menuliskan bela sungkawa dan juga doanya yang menggunakan secari kertas tersebut.
Di selasar-selasar tersebut mereka menunggu karena mereka yang menunggu di area dalam Gedung Pakuan ini memang mereka yang tadinya.
Ikut pengajian pada sore hari tadi untuk tentunya mendoakan dan juga mengucapkan doa-doa kepada Eril, anak dari Ridwan Kamil itu sendiri.
Dan untuk mereka yang nantinya ingin berkunjung pada pukul 11 malam memang diimbau untuk tidak mendekati area di lokasi Gedung Pakuan di sekitar luar untuk atau pintu masuk di Gedung Pakuan ini.
Lantaran nantinya tentunya rombongan yang mengiringi mobil jenazah dari Eril itu tidak sedikit.
Sehingga mereka yang menunggu di luar ini diimbau untuk tidak begitu dekat dulu dengan.
Gedung Pakuan ini, Benny, karena nanti ketika masuk ini sudah ada pengamanan dan juga aturan-aturan dan juga bagaimana prosedur dan alur pintu masuk yang akan menerima mobil jenazah dari Eril sendiri.
Dan ketika nantinya jenazah sudah disemayamkan ini, tentunya tadi seperti saya sampaikan juga nantinya langsung disolatkan oleh yang dipimpin oleh Ridwan Kamil itu sendiri.
Nanti ini nantinya pada pukul 11 barulah boleh mendekat lagi ke Gedung Pakuan.
Lantaran setelah acara internal atau keluarga yang dilakukan pada pukul 10.
Hingga 11 malam jika sesuai rencana, karena bisa dikatakan ini bisa lebih cepat karena jenazah sudah berada di perjalanan begitu.
Karena nantinya jika sudah selesai acara internal, intinya baru masyarakat boleh masuk kembali untuk mengucapkan bela sungkawanya.
Dan berada di wilayah tempat disemayamkannya jenazah Emmeril Khan Mumtadz di Gedung Pakuan, Bandung, Jawa Barat ini hingga pukul 8 pagi besok Senin.
Ya, Iqbal, selain warga, siapa saja tokoh yang sudah hadir
Sana selain memang Wakil Gubernur Jawa Barat Uu Ruzhanul Ulum yang juga akan menerima dan menyambut jenazah nanti pada saat almarhum Eril sampai di Gedung Pakuan.
Untuk saat ini, Benny, memang informasi yang kami dapatkan ini para pejabat yang baru hadir itu memang ada dari Wakil Gubernur Jawa Barat yang memang menerima, yaitu Uu Ruzhanul Ulum.
Di mana para pejabat-pejabat lainnya, informasi yang kami dapatkan ini belum dapat dipastikan siapa yang hadir.
Namun dari informasi dari Humas Pemprov Jabar ini sendiri mengatakan bahwa pintu-pintu masuk untuk para pejabat nantinya sudah disediakan dan tentunya berbeda dengan kedatangan dari mobil jenazah dari jenazah Eril, anak dari Ridwan Kamil yang akan tiba di Gedung Pakuan ini sendiri.
Dan untuk pengamanan juga tadi sudah dijelaskan bahwa nantinya warga di sekitar sini jangan mendekat atau diimbau untuk tidak mendekat sebelum waktunya diizinkan untuk masuk.
Untuk pejabat-pejabat yang hadir juga nantinya diantisipasi agar tidak terjadi penumpukan juga yang hadir begitu, Benny.
Dan untuk informasi yang kami dapatkan juga nantinya memang pejabat yang hadir juga akan mengiringi jenazah Eril dan juga turut melakukan atau turut berpartisipasi untuk mensolatkan jenazah dari sosok Emmeril Kahn Mumtadz ini, Benny.
Sehingga informasi atau nama-nama pejabat daerah maupun Pemprov dan juga dari menteri-menteri yang tadi hadir di Soekarno-Hatta ini kami belum dapat kepastian.
Siapa yang nantinya akan hadir selain yang memang tadi Anda sebutkan bahwa Wakil Gubernur Jawa Barat yaitu UU Ruzhanul Ulum ini yang akan menyambut kedatangan dari jenazah Emmeril Kahn Mumtadz, Benny.
Baik, Iqbal Kiarso melaporkan langsung dari Bandung, Jawa Barat terkait persiapan Gedung Pakuan menerima jenazah Eril.
Terima kasih Iqbal, selamat bertugas kembali.